CNN Indonesia Breaking News.

lalu anda melihat seperti apa sih pendaftaran kali ini terkait dengan pendaftaran faktual
Selamat pagi Mbak Ninis, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Selamat pagi, Mas. Ya, hari yang akan sibuk sekali ya untuk Perludem hingga 14 Agustus mendatang, bahkan hingga 2024 mendatang ya. Mbak Ninis, yang menarik hari ini sudah ada tiga partai politik yang datang, PDIP, kemudian juga PKP,

Bisa mencapai 15%. Lalu Anda melihat seperti apa?

Pada hari ini, Mbak? Ya, kalau menurut saya partai politik tentu ingin mencitrakan bahwa partainya siap ya, siap menghadapi pemilu 2024. Karena 2024 ini kan boleh dikatakan kalau dari sisi pemilunya ya, nanti 2024 kalau untuk pilpresnya tidak akan ada incumbent begitu ya.
Karena nanti semuanya baru gitu ya.
Jadi tentu hal ini akan menjadi ruang yang ingin direbut oleh partai politik.
Sehingga pasti partai politik ingin menunjukkan sejak awal bahwa mereka siap.
Dan memang kalau kita lihat di sebelum-sebelumnya gitu ya.
Masa pendaftaran partai politik di pemilu-pemilu sebelumnya.
Biasanya memang last minute gitu ya.
Di hari-hari terakhir, di jam-jam terakhir baru ramai begitu pendaftaran partai politik.
Tapi saya kira yang saat ini karena KPU sudah mendesain sebuah sistem aplikasi.
Yang bahkan sudah bisa diakses jauh sebelum hari ini ya, tanggal 1 Agustus.
Sehingga partai politik sudah mempersiapkan dirinya sejak awal.
Dan penggunaan sipol ini kan bukan yang pertama begitu ya.
Sejak 2014, 2019 sudah pernah digunakan.
Jadi saya rasa partai politik pun juga sudah terbiasa dengan metode pendaftaran.
Menggunakan aplikasi seperti ini yang sejujurnya mungkin bisa dikatakan.
Ini lebih memudahkan begitu ya.
Kalau dulu partai politik datang ke kantor KPU itu dengan membawa berkas.
Berkontainer-kontainer begitu ya.
Sekarang data persyaratan ini sudah bisa diunggah di websitenya Sipol.
Dan itu saya rasa bisa memudahkan partai politik.
Mbak Ninis, kalau Anda melihat sebenarnya dengan adanya sipol.
Itu mempermudah pastinya.
Tetapi hari ini sepertinya seperti ajang ya bagi semua partai politik.
Untuk menunjukkan momen.
Mereka terlihat kesiapannya.
Lalu komitmen mereka di hadapan publik.
Anda melihat sepertinya ini merupakan salah satu syarat saja bagi mereka.
Untuk show of force bagi publik ya?
Ya, saya rasa bisa dikatakan demikian ya.
Karena kan tadi ya ini tahapan awal yang cukup krusial begitu ya.
Kan hulunya ya memang di pendaftaran partai politik.
Untuk bisa menjadi partai politik peserta pemilu.
Lalu kemudian nanti akan dilakukan verifikasi.
Tahapan awalnya begitu ya.
Kalau tahapan awalnya bisa dilakukan dengan baik.
Saya rasa ke belakangnya.
Ke tahapan-tahapan berikutnya akan berpengaruh.
Dan jadi tentu partai politik apa ya?
Ingin menunjukkan citranya gitu ya kan.
Citra dirinya gitu ya.
Citra bahwa organisasinya siap.
Itu bisa ditunjukkan sejak pendaftaran partai politik.
Apakah datang hari ini kan.
Kalau datang hari ini kan baru menyerahkan dokumen gitu ya.
Nah, nanti kemudian baru KPU akan melakukan.
Berkasnya lengkap atau tidak.
Dan nanti di akhir ya.
Di bulan Desember ya.
Desember itu akan ditetapkan siapa partai politik.
Yang memenuhi syarat atau tidak.
Dan ditetapkan sebagai partai politik peserta pemilu.
Mbak Ninis, kalau ini ada beberapa partai baru pastinya ya.
Dan sejumlah partai baru itu persyaratannya.
Cukup kompleks terkait dengan persyaratan administrasinya.
Kalau Anda melihat apakah peluang partai-partai baru ini.
Terkait dengan kepersertaan anggota mencapai 1.000.
Kemudian juga ADART.
Di satu sisi ada pemekaran wilayah di Papua juga.
Apakah Anda melihat kompleksitas ini?
Memberikan mereka peluang atau justru jebakan?
Bagi mereka tidak lolos verifikasi.
Ya, kalau kita melihat tren gitu ya.
Dari penyelenggaraan pemilu ke pemilu.
Memang semakin ke sini.
Itu jumlah partai politik peserta pemilu semakin sedikit.
Apalagi ditambah dengan.
Adanya putusan Mahkamah Konstitusi ya.
nomor lima puluh lima tahun dua ribu dua puluh
Yang mengatakan bahwa.
Partai politik yang sudah dapat kursi di DPR.
Itu hanya dilakukan verifikasi secara administrasi saja.
Tidak dilakukan faktual.
Partai-partai lain yang tidak punya kursi di DPR.
Akan dilakukan verifikasi secara faktual.
Termasuk juga dengan partai baru.
Nah, ini adalah syarat yang cukup berat sebetulnya.
Jadi keterpenuhan syarat begitu ya.
Bukan hanya syaratnya terpenuhi.
Tapi juga kebenaran faktanya begitu ya.
Karena nanti KPU akan melakukan verifikasi secara faktual.
Untuk melihat kebenarannya begitu ya.
Tadi ada atau tidak kepengurusannya.
Itu akan dilihat.
Nah, memang kalau dilihat dari persyaratan yang cukup berat kali ini.
Apa nampaknya memang partai-partai baru ini punya hambatan.
Nah, apa yang bisa kemudian mereka lakukan?
Yang memastikan tadi sejak awal.
Mereka sudah memenuhi syarat-syarat tersebut atau tidak.
Karena kalau tidak ya akan sulit begitu ya.
Kalau kita refleksikan ke pemilu 2019 atau 2014.
Ada partai-partai yang sebetulnya.
Menjadi partai politik peserta pemilu itu.
Sengketa gitu ya.
Jadi misalnya KPU sudah memutuskan.
Ada partai politik yang tidak memenuhi syarat.
Tapi kemudian digugat ke Bawaslu.
Lalu kemudian ada juga yang melalui jalur PTUN.
Ini kan menunjukkan bahwa.
Proses ini semakin ketat dan.
Bahwa partai politik baru.
Ya tadi untuk bisa memenuhi persyaratan ini.
Memang cukup berat begitu ya.
Untuk bisa menjadi partai politik berbadan hukum saja berat.
Dan untuk bisa menjadi partai politik peserta pemilu pun.
Syaratnya juga berat.
Nah, ini yang harus dipersiapkan sebetulnya.
Oleh partai politik baru.
Karena tadi setiap pemilu.
Trennya memang jumlah partai politik peserta pemilu itu.
Semakin ke sini tuh semakin sedikit begitu ya.
Misalnya di tahun 99 kita sempat punya.
tapi terakhir di pemilu dua ribu sembilan belas
Jumlah partai politik peserta pemilunya.
Hanya ada 16 partai politik peserta pemilu.
Kalau Anda melihat trennya seperti apa nih Mbak Ninis?
Apakah akan terjadi peningkatan?
Atau justru penurunan yang cukup signifikan?
Melihat begitu kompleksitasnya peraturan.
Dan persyaratan yang ditetapkan oleh KPU sendiri?
Ya, kalau menurut saya.
Setidaknya mungkin sama ya.
Dengan pemilu 2019 yang lalu.
Partai politik sekarang yang ada di DPR ya.
Partai politik yang ada di DPR.
Itu sudah punya tiket tiket yang lebih menguntungkan.
Karena mereka hanya dilakukan verifikasi secara administrasi.
Tidak dilakukan verifikasi secara faktual.
Nah, sementara untuk partai-partai yang non parlemen ini.
Itu kan harus dilakukan verifikasi secara faktual.
Yang sangat ketat.
MK juga mengatakan bahwa.
Pelaksanaan verifikasi ini harus dilakukan secara teliti.
Yang memang tujuannya adalah supaya.
Partai politik kita lebih sederhana.
Jadi ini tantangan pemilu 2024.
Kalau persyaratannya masih sulit seperti ini.
Ya jangan-jangan memang menyulitkan.
Gitu ya untuk kita punya partai yang.
Apa ya, partai politik.
Peserta pemilu yang semakin banyak di setiap pemilunya.
Lalu kita bergeser sedikit mengenai dana pemilu nih Mbak ya.
selalu yang menjadi pertanyaan besar
terutama kampanye kemudian juga persyaratan ya
terutama kampanye kemudian juga persyaratan ya
terutama kampanye kemudian juga persyaratan ya

Kalau kita melihat Ketua Komisi Pemilihan Umum RI.
Hasyim Asyari mengatakan.
Anggaran pemilu di 2024 itu belum semua cair dananya.
Lalu bagaimana perlu melihat hal ini, Mbak?
Ya, kalau terkait anggaran sebetulnya begini.
Kalau kemudian pertanyaannya.
Apakah tahapan ini bisa terus dilaksanakan?
Ya bisa saja begitu ya.
Tapi kan kemudian bagaimana dengan kualitasnya?
Karena anggaran ini dibutuhkan dalam konteks.
Tahapan yang sekarang, pendaftaran.
Nanti akan ada verifikasi administrasi dan verifikasi faktual.
Tentu kan dibutuhkan anggaran.
Bisa dibayangkan misalnya ketika nanti anggarannya juga masih belum cukup.
Tapi sudah masuk ke tahapan verifikasi faktual.
Kalau anggarannya belum cukup kan bisa jadi ini menjadi apa ya?
Pengaruh begitu ya, misalnya kemudian.
Verifikasi faktualnya tidak dilakukan secara maksimal.
Kan kemudian akan mempengaruhi kualitas dari proses penyelenggaraan pemilunya.
Dan kemudian menurut saya.
Ini yang harus menjadi.
Apa ya, pemerintah perlu menepati janjinya begitu ya.
Karena kan Presiden bahkan Ketua DPR juga sudah mengatakan bahwa anggarannya sudah siap.
Anggarannya tidak sekedar siap begitu ya.
Tapi juga harus turun tepat pada waktunya.
Karena kemarin kita misalnya sempat ada polemik.
Penundaan pemilu misalnya.
Dengan anggaran yang tidak cair.
Ini kan kemudian hal-hal seperti ini bisa muncul kembali.
Dan saya rasa kita menjadi apa ya?
Ini sudah masuk tahapan pemilu.
Tapi kita masih memperdebatkan hal-hal yang mungkin apa ya.
Bisa dikatakan ya membuang energi.
Ya, padahal pemilu itu kan sebuah siklus 5 tahunan.
Dan di undang-undang juga disebutkan bahwa anggarannya oleh APBN.
Jadi sudah semestinya apa ya, anggaran ini selalu ada begitu ya.
Karena kan kita tahu setiap 5 tahun sekali kita pasti berpemilu.
Sehingga anggarannya harus disiapkan supaya.

Juga untuk bisa memastikan kualitas dari proses penyelenggaraan pemilu ini.
Yang saya menarik adalah mengenai verifikasi hingga Desember 2022 ini ya Mbak ya.
Terkait dengan verifikasi sementara anggaran juga masih tertunda.
Kemudian juga ada sejumlah partai baru.
Anda melihat pada saat kita mengevaluasi 2019.
Kemudian ada sengketa juga yang menjadi salah satu momok.
Lalu bagaimana yang bisa dievaluasi dan menghindari terjadinya sengketa di suatu
Kemudian juga masih memberikan peluang buat partai politik baru ikut serta berpartisipasi pada pemilu di 2024 mendatang, Mbak?
Iya, kalau pertama soal sengketa.
Untuk bisa meminimalisir sengketa sebetulnya dalam konteks tahapan pendaftaran partai politik ini.
Yang pertama adalah semua pihak begitu ya.
Baik itu KPU, Bawaslu, dan juga calon peserta pemilu ini.
Memiliki persepsi yang sama terkait dengan bagaimana tata cara pendaftaran partai politik peserta pemilunya.
Jadi kan di dalam PKPU nomor 4 ini kan sudah disebutkan bahwa tata cara mendaftarnya menggunakan SIPOL.
Nah, ini harus dipahami sama oleh Bawaslu-nya gitu ya, oleh calon partai politik peserta pemilunya.
Supaya tidak ada multitafsir begitu ya.
Nanti misalnya ada yang menganggap bahwa oh sipol nggak wajib gitu ya. Nah,
Tapi kan di PKPU-nya dikatakan demikian.
Nah, persepsi ini harus sama supaya tidak menimbulkan sengketa di belakang.
Nah, yang berikutnya.
Adalah soal bagaimana calon partai politik peserta pemilu ini.
Memastikan bahwa data yang mereka unggah ke dalam Sipol ini bukan hanya sekedar lengkap,
Tapi juga benar gitu ya. Benar dalam artian begini.
Memastikan tidak ada kegandaan.
Tidak sekedar apa ya, kan ada syarat tuh.
Harus punya dukungan 1.000 atau 1/1000 dari jumlah penduduk.
Misalnya tidak sekedar mencomot KTP orang begitu ya.
Untuk jadi dimasukkan ke dalam daftar keanggotaannya.
Nah, ini harus dipastikan oleh pengawas pemilu.
Supaya apa? Supaya juga apa ya, tidak terjadi masalah di ke belakangnya.
Harus dipastikan benar bahwa data yang diunggah itu lengkap dan juga benar valid gitu ya.
Tidak ada data ganda, tidak ada tadi ya asal comot begitu ya.
Karena kalau kemudian itu terjadi, ini yang kemudian bisa menimbulkan sengketa ke belakang.
Kalau dari pemilu-pemilu sebelumnya.
Ada satu lagi yang kemudian berpotensi muncul sebagai sengketa adalah ketika.
Ada perpecahan internal di partai politik.
Jadi misalnya partai politik memiliki dualisme kepengurusan.
Nah, ini kepengurusan yang mana yang kemudian dianggap sah.
Ini juga bisa menjadi salah satu potensi sengketa di belakangnya.
Tapi saya rasa di pemilu 2000 menjelang pemilu 2024 ini.
Kita melihat bahwa tidak ada ya partai politik yang.
Mengalami dualisme ini.
Sehingga ini bisa diminimalisir untuk terjadinya sengketa di tahapan pendaftaran partai politik peserta pemilu.
Baik, Mbak Ninis, kita akan jeda terlebih dahulu.
Nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangannya terkait dengan dinamika pemilu 2024.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kami akan kembali sesaat lagi.

tidak hanya pada saat tps dibuka sampai tps ditutup

Tetapi juga memastikan ketika mereka datang ke TPS, suara yang mereka punya ini juga bisa tidak terbuang begitu ya, tidak rusak gitu ya. Bisa jadi surat suara terbuang ini karena sangat kompleks begitu ya, karena ini kan dapat 5 surat suara di TPS, atau bisa jadi juga karena tidak tahu informasi terkait siapa sih calon-calonnya gitu ya, sehingga misalnya ini sengaja dirusak. Nah, ini yang juga menjadi PR kita ke depan gitu ya. Jadi tidak sekedar mengajak orang sebanyak-banyaknya datang ke TPS, tapi juga memastikan suaranya itu
itu berarti bukan satu penyelesaian
Terkait dengan kinerja ya, para pekerja ataupun para penyelenggara pemilu, kalau di 2019 banyak yang menjadi korban karena overload ya pekerjaan mereka. Karena mereka harus melakukan verifikasi, pendataan, kemudian distribusi logistik, dan perhitungan.
Surat suara. Ada kasus di mana beberapa di TPS meninggal dunia pada saat perhitungan suara, overload dan mereka kelelahan. Sebenarnya catatannya seperti apa di 2024? Anda katakan tadi di 2024 akan sangat padat sekali agenda KPU, baik itu Pilpres, Pileg, dan
Juga pilkada juga, seperti apa Anda melihatnya? Ya, untuk beban kerja ini memang menjadi catatan gitu ya. Tadi disampaikan bahwa kan petugas KPPS itu bekerjanya tidak hanya di hari H, tidak hanya pada saat TPS dibuka sampai TPS.
Tapi sebelum hari H sampai juga setelah proses pemungutan suara mereka juga.
Masih menghitung di TPS ya, bahkan beberapa.
Mungkin bukan di beberapa TPS.
Di banyak TPS selesainya baru.
Subuh begitu ya. Tentu ini.
Menjadi beban kerja.
Yang luar biasa. Nah,
Perlu disiapkan mitigasinya.
Seperti apa. Salah satu catatan.
Bahwa kenapa kemarin 2019.
Terjadi kelelahan yang luar biasa.
Selain karena beban kerja juga.
Karena di TPS itu kan.
Kompleks gitu ya. Apa.
Situasinya kan sangat kompleks. Jadi
Misalnya ada pemilih yang pindah.
Ada pemilih yang.
Tidak ada di dalam daftar pemilih.
Lalu kemudian menanyakan kepada petugas.
KPPS-nya. Nah, misalnya ketika
Petugas KPS ini tidak tahu jawabannya.
Yang bisa dihubungi cepat sehingga mereka.
Misalnya harus bolak-balik.
Ke tingkatan yang ada di atasnya.
Ini kan juga.
Melelahkan gitu ya, memakan waktu.
Kompleksitas itu sendiri. Nah, hal-hal seperti ini.
Yang perlu disiapkan misalnya oleh
Penyelenggara pemilu. Misalnya ada.
Semacam call center yang bisa dihubungi dengan cepat.
Gitu ya, responsif, sehingga.
Pertanyaan-pertanyaan dari pemilih.
Misalnya namanya kok nggak ada di TPS.
Misalnya dia pemilih pindahan, misalnya.
Dia tidak dapat 55 surat suara.
Itu bisa terjawab dengan cepat.
Dan tidak menambah.
Kelelahan dari petugas.
Yang ada di TPS. Lalu.
Misalnya juga bisa mempersiapkan petugas.
Kesehatan gitu ya.
Mungkin tidak di setiap TPS, tapi di beberapa titik.
Ya, ada petugas kesehatan yang juga bisa responsif.
Dan selain itu juga tadi.
Penyelenggara pemilu yang nanti akan direkrut.
Untuk misalnya di tingkat KPPS.
Dipastikan soal kesehatannya.
Data dari UGM ya.
Ketika pemilu 2019 yang lalu.
Banyaknya korban jiwa.
Memang salah satu temuannya adalah.
Karena petugas-petugas yang meninggal dunia ini.
mereka tidak bisa berpengalaman dengan kelelahan dari tps jadi kalau kita lihat di tps kita tidak bisa mempersiapkan petugas petugas yang meninggal dunia ini

ada sakit bawaan misalnya
Menjadi salah satu faktornya.
Sehingga mencari petugas yang sehat gitu ya.
KPU kan kemudian.
Misalnya maksimal 50 tahun.
Untuk jadi petugas KPPS.
Atau misalnya merekrut mahasiswa.
Yang masih muda, masih bugar.
Untuk menjadi petugas KPS.
Nah, ini yang bisa menjadi salah satu mitigasinya.
Untuk bisa meminimalisir.
Cepat lelah atau meninggal dunia saat bertugas nantinya.
Baik, terima kasih sekali.
Untuk perbincangannya pagi hari ini, Mbak Ninis.
Selaku Direktur Eksekutif Perludem.
Selamat pagi Mbak, sehat selalu.